Indonesia Corruption Watch menyatakan tidak puas dengan debat perdana Capres-Cawapres.
Alasannya, dua pasangan calon ini dinilai tidak memunculkan jawaban atau gagasan baru.
Dalam debat perdana yang membahas empat topik utama.
Yakni hukum, HAM, korupsi, dan terorisme.
Koordinator Divisi Korupsi Politik ICW Donald Faris menyatakan.
Debat perdana Capres-Cawapres lebih banyak menampilkan sesi-sesi tanya jawab.
Yang terkesan sebagai momen sosialisasi, bukan sebagai ruang adu argumentasi dan juga gagasan.
Dari sisi substansi topik korupsi yang dibahas,
Kedua kandidat mengaku akan menguatkan KPK.
Namun tidak menggagas hal baru dan penting dalam pemberantasan korupsi.
Icw mencontohkan 60% kasus korupsi yang ditangani pihak KPK.
Berlatar belakang politik terkait kepartaian.
Namun ICW menyayangkan kedua pihak paslon tidak membahas lebih dalam hal tersebut.
Sangat kecewa ketika dua-dua kandidat tidak menawarkan gagasan baru.
Kalau kita bicara soal korupsi.
Bottleneck atau sumbatan besar itu ada di sektor politik.
Sayangnya dua-dua kandidat itu tidak menawarkan pembaruan di sektor politik.
Ini permasalahan yang paling akut.